Sebuah rumah sekaligus tempat konveksi di Pejaten Barat, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Sabtu dini hari tadi ambruk.
Satu keluarga yang sedang tertidur sempat tertimbun reruntuhan rumah yang ambruk.
Sebuah rumah dua lantai yang dijadikan tempat konveksi di Pejaten Barat, Jakarta Selatan, Sabtu dini hari ambruk.
Peristiwa ini membuat satu keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan dua orang anak tertimbun reruntuhan rumah kontrakan.
Sebelum ambruk, sempat terdengar suara retakan dan tak lama kemudian rumah itu langsung ambruk menimpa penghuni yang sedang tertidur.
Proses evakuasi berlangsung dramatis, lantaran korban tertimbun material beton.
Setelah berhasil dievakuasi, korban yang mengalami luka ringan dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapat perawatan.
Ada empat orang yang kena reruntuhan itu, yang lecet, yang luka itu satu orang.
Untuk bangunannya berapa banyak tadi? Satu.
Akhirnya bisa dievakuasi dengan selamat yang kedua korban selanjutnya.
Mengalami luka-luka kecil sih, sudah dibawa sama.
118. Itu yang roboh apa sih, Bang?
Rumah, jadi di belakang itu ada sebuah konveksi dua lantai.
Tidak tahu kronologi seperti apa, itu dia merubuhi.
Itu yang tertimpa itu satu keluarga atau bagaimana?
Iya, satu keluarga, ada 4 orang.
Polisi masih menyelidiki penyebab pasti ambruknya rumah dua lantai ini.
Untuk menghindari hal yang tidak diinginkan kembali terjadi, garis polisi dipasang di rumah itu.